Hari pertama masuk kerja pasca libur Lebaran.
Masih diwarnai ketidakdisiplinan sejumlah pegawai negeri sipil di Jawa Timur.
Di Ponorogo, belasan PNS yang terlambat datang langsung kabur.
Setelah mengetahui kedatangan wartawan.
Sementara di Surabaya, Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Timur.
Melakukan sidak di ruang kerja PNS.
Meski sudah berulang kali diperingatkan.
Masih saja ada PNS yang datang terlambat mengikuti apel pagi usai libur panjang Lebaran.
Seperti para pegawai di lingkungan Pemkab Ponorogo.
Sejumlah PNS yang terlambat hadir langsung melarikan diri setelah mengetahui keberadaan wartawan.
Sejumlah PNS lain memilih bersembunyi di dalam mobil dan langsung tancap gas.
Mereka yang datang terlambat berdalih tak bisa datang lebih awal.
Karena harus mengurus rumah terlebih dahulu.
Karena asisten rumah tangga mereka masih belum datang.
Lah kok ini masih
Lambat? Iya, karena pembantu saya belum datang. Saya kan punya anak masih umur 3 tahun. Hah? Dia kan masih nyuapin dulu, beresin rumah, siapin sarapan. Memang.
Di Surabaya, Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Timur.
Melakukan sidak di sejumlah ruangan tak terkecuali ruang sekretaris daerah.
Meski tidak menemukan PNS yang membolos.
Namun PNS tetap diawasi pada tingkat kehadiran dan perilaku.
Pada hari pertama masuk kerja ini.
Banyak PNS di lingkungan Pemprov Jawa Timur.
Dan yang lebih memprihatinkan lagi.
Banyak PNS yang tidak serius mengikuti upacara.
Terlihat sejumlah PNS tengah asik bermain handphone.
Mengobrol dengan PNS lainnya.
Hingga duduk di bawah pohon rindang.
Meski banyak PNS yang tidak disiplin.
Gubernur Soekarwo baru akan memberi sanksi jika alasannya tidak masuk akal.
Jadi sesuai dengan ketentuan.
Tetapi kita lakukan apa sebabnya tidak hadir.
Sementara di Lumajang, sejumlah PNS yang datang terlambat.
Tampak bersembunyi di parkir motor alun-alun Kabupaten Lumajang.
Sejumlah PNS juga memilih bersembunyi di warung makan samping gedung Pemkab.
Setelah pagar gedung Pemkab ditutup oleh petugas Satpol PP.
Para PNS yang datang terlambat mengaku rumahnya jauh.
Sehingga tidak dapat mengikuti apel tepat waktu.
Oh, jauh Mas, Mas, Mas.
Rumahnya jauh, Pak, ya? Iya.
dari perang hajam berapa pak
Ya, jam 7 kurang.
Libur Lebaran berapa hari, Pak?
Di Jombang, puluhan PNS saling dorong dan berdesak-desakan.
Saat acara halal bihalal digelar bersama forum pimpinan daerah setempat di halaman kantor Pemda.
Akibatnya seorang PNS terjatuh.
Seperti di daerah lainnya, PNS di Jombang juga banyak yang datang terlambat saat apel pagi.
Bagi PNS yang datang terlambat.
Hingga bolos kerja, Bupati Jombang mengancam akan memberikan sanksi tegas.